Hingga Selasa dini hari, Kepolisian Resor Metro Tangerang Kota.
Masih mengejar pelaku penembakan di kawasan Karawaci, Kota Tangerang, Banten.
Polisi mengaku sudah mengantongi ciri-ciri pelaku.
Dari hasil rekaman kamera pengawas di sekitar lokasi.
Tim Satgas Lang Cisadane bentukan Polres Metro Tangerang Kota.
Menyisir beberapa hotel di kawasan Kota Tangerang.
Polisi juga mencari motor yang digunakan pelaku saat melakukan aksi.
Hal ini dilakukan untuk mengejar pelaku penembakan.
Di perumahan Bugel Indah Karawaci, Tangerang.
Yang menewaskan Italia Chandra Kirana Putri pada Senin siang.
Korban ditembak dari jarak dekat setelah memergoki pencuri.
Ciri pelaku tim masih di lapangan.
Ada beberapa saksi dan petunjuk-petunjuk yang kami dapatkan.
Berapa ciri korban dan berapa jumlah pelakunya.
Saat ini tim masih ada di lapangan, mudah-mudahan segera terungkap.
Kalau pelaku sendiri ini spesialis emang ranmor atau
Kita masih mendalami ya.
Untuk motif dan modus yang pelaku lakukan.
Yang jelas kita malam hari ini melakukan menunggu hasil otopsi tersebut.
Dan setelah itu korban disemayamkan di rumah duka.